Standarnya disederhanakan dan kualitasnya diangkat.
Jadi dulu ada kelas 3, kan sekarang semuanya naik ke kelas 2 dan kelas 1.
Jadi diharapkan lebih sederhana dan layanan masyarakat lebih baik.
Nanti Permenkesnya sebentar lagi keluar sesudah Bapak Presiden.
Penerapan kelas rawat inap standar atau KRIS.
Tidak menghapus jenjang kelas pelayanan rawat inap untuk peserta.
Nah, pagi ini saya sudah bersama dengan Direktur Utama BPJS,
Kesehatan Ali Ghufron Mukti.
Pak Gufron bisa dijelaskan sebenarnya di masyarakat ini
Polemik terkait hapus atau tidak hapus sih Pak yang sebenarnya terjadi?
Iya, kalau masyarakat saya kira harusnya tidak terlalu khawatir ya.
Harusnya. Karena ini yang jelas itu sampai detik ini kan masih sama.
Seperti biasa dan pelayanan kan lebih bagus begitu.
Oke, nah ini kemarin Pak Menkes mengatakan sebenarnya yang terjadi itu adalah penyederhanaan kelas.
Nah, itu bisa dijelaskan nggak Pak, penyederhanaan itu seperti apa?
Sebelumnya kan yang kita tahu ada kelas 1, kelas 2, kelas 3.
Nah, penyederhanaan ini seperti apa, Pak?
Iya, tentu kalau yang menyampaikan Pak Menkes lebih bagus tanya kepada Pak Menkes ya.
Tapi yang jelas yang mengatur ini kan baru ini Perpres.
Jadi di situ itu sebetulnya menyempurnakan dari Perpres sebelumnya.
Untuk contohnya memilih faskes ya.
Kemudian mereka yang di PHK.
Bagaimana KDK dan termasuk kriteria KRIS ya.
Jadi QRIS ini dengan 12 kriteria begitu.
Sehingga di situ diatur juga.
Kalau yang katakanlah sekarang ini kan.
Untuk yang pekerja formal ya, baik pegawai negeri, polisi, TNI, kemudian yang lain-lain kan sudah jelas dan sama ya. Nah, ini yang di
Diskusikan itu adalah yang peserta bukan penerima upah. Jadi bagian kecil itu sebetulnya. Itu ini yang tidak dipahami.
Juga yang bukan pekerja gitu. Itu yang tentunya, nah nanti KRIS ini kan masih dievaluasi ya. Jadi dievaluasi, menunggu evaluasi.
Itu nanti akan berbasis evaluasi ditentukan.
Kira-kira tarifnya, paket manfaatnya, iurannya, dan lain sebagainya.
Oke, berarti ini tinggal penerapannya saja ke masyarakat ya, Pak?
Sebagian kan terutama kalau kris.
Itu ada KDK, ada tadi sudah saya sebutkan.
Jadi untuk khusus QRIS ini.
Akan menunggu evaluasi dulu.
Evaluasi, dan evaluasi itu sebetulnya.
Nah, itu nanti kemudian didiskusikan.
Lalu hasil evaluasi itu akan menetapkan.
Kira-kira paket manfaatnya seperti apa.
Kemudian apa tarifnya, iurannya begitu.
Oke, nah ini kalau misalkan masyarakat pasti bertanya-tanya ya Pak.
Berarti kan ada peningkatan kualitas pelayanan gitu ya Pak?
Maksudnya ada perubahan tarif nggak, Pak? Dan boleh meningkat ya.
Jadi umpamanya kelas 1 mau pindah ke di
Bisa dibayar sendiri, bisa dibayar oleh perusahaan.
Atau dibayar oleh asuransi kesehatan tambahan gitu.
Nah, berarti saya mau tegaskan sekali lagi bahwa
Penerapan kelas rawat inap standar ini.
Tidak menghapus jenjang kelas.
Kan menunggu hasil evaluasi.
Ya, kan di situ sudah ada waktunya juga ya.
Sampai kira-kira Juni
Nah, itu akan keputusan ini mengenai paket manfaat.
Mengenai tarif, mengenai iuran.
Oke, berarti ini tadi Bapak bilang ya.
Masyarakat tidak usah khawatir.
Tidak usah gerasa-gerusu terkait penerapan QRIS ini.
Karena sebenarnya pemerintah ini ingin mengevaluasi pelayanan.
Iya, kalau kami berharap ya dari BPJS itu.
Layanannya tentu lebih bermutu.
Kita kan melakukan transformasi mutu nih di BPJS Kesehatan itu.
Lebih mudah, lebih cepat.
Tanpa fotokopi, bisa antri dari rumah.
Sampai, mohon maaf, jangan sampai aksesnya dibatasi.
Berarti kelas 3 itu sudah tidak ada ya, Pak?
Hanya VIP kelas 1 dan kelas 2.
Iya, maksudnya nanti setelah penerapan ini. Besok di situ.
Ada kelas 3, ada kelas 2, ada kelas 1, ada VIP, ada.
Ini kan jadi pertanyaan di masyarakat.
Yang dijawabnya kan sekarang seperti sekarang.
Nah, di dalam Perpres 59 kan dikasih tanggal juga.
Nanti, tapi apa dasarnya?
Dasarnya adalah hasil evaluasi gitu.
Ini karena Pak Menkes kemarin bilang bahwa
Kelas 3 yang sekarang ini nanti akan naik.
Ke kelas 2 dan kelas 1 seperti itu, Pak.
Nanti akan ada penghapusan kelas 3 gitu, Pak.
Kelas yang minimum itu tadi di
Distandarisasi itu bagus ya.
Tetapi pastinya kan kita harus nunggu evaluasi begitu.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.